Bukan. Ngapain juga si Kimi ngurusin? Soalnya yang sakit itu temen surat menyuratnya Kimi, bahkan kalau bisa dibilang.

Gue serius nih, Fir. Gimana lo sama si Hani? Mau sampai jumpa gitu aja, ha? Ya, lihat aja kenyataannya. Gue cowok paling beken di sekolah.
Jadi gue harus pacaran sama
tapi jangan lo minum siapa siapa ya

Jalan-jalan sama cewek aneh kayak ini berdua. Kenapa emangnya, Kak? Mereka kan baik. Ya, gue harus sombong banget sama
Banget buat gue. Gue tahu Viro mau cium gue kan. Oh my God, oh my God. Aduh, gue nggak tahu nih mesti kayak gimana.
Ini kan ciuman pertama gue.
Masa sekarang sih?
Tapi gue harus siap.
Gue siap kok.
Kok malah merem?
Ini maksudnya yang lo bilang lo penting kasih ke gue.
Dan biar lo tahu ya,
Bahkan Hani pun gue gak pernah kasih foto dan tanda tangan gue.
Udah berhak mendapatkannya.
Eh, besok malam kita jadi jalan kan?
Kemarin kan lo udah janji mau jalan sama gue.
Besok hari Minggu.
Oke deh, kalau gitu gue masuk kelas lagi ya.
Sumpah gue gak tahan.
Terus ngasih foto sama tanda tangan.
Gila, emangnya dia artis?
Gue tahu kalau dari dulu dia tuh ngerasa ganteng.
Tapi asli deh.
Gue tuh nggak tahu kalau dia tuh ngerasa segitu sok gantengnya.
Jadi dia cuma manggil lo buat ngasih foto sama tanda tangannya doang.
Gue nggak tahu deh.
Kimi pernah cerita nggak sama lo?
Kalau dia tuh naksir berat sama Viro.
Ya, sebagai saudaranya Kimi,
Harusnya lo bisa bayangin dong perasaannya dia.
Kalau tahu Viro itu ngedate sama cewek lain.
Aduh, sorry banget ya, Sil ya.
Tapi gue kan Kim.
Maksudnya gue kan belum bilang iya.
Mana mungkin lah gue ngedate sama cowok kecengannya Kimi.
Gak mungkin gitu.
Ribet banget sih.
Masa gue gak boleh ngedate sama Viro cuma gara-gara Viro kecengannya Kimi?
Padahal kan gue gini.
Ntar yang ada.
Mil, ini kayak lo deh, Mil.
Yaudah, yaudah, yaudah, ambil aja.
Temenin lu makan.
Nggak boleh nih.
Tau-tau duduk ngumpul bareng cewek.
Perasaan kalau kita ngajakin duduk bareng,
Mereka nggak pernah mau.
Eh, lihat deh.
Padahal si Hani nggak pernah kan disuapin kayak gitu.
Jangan liat ke gue.
Lo semua masih mau jadi cewek beken nggak?
Kalau mau juga usaha dong.
Mikir gimana caranya Sisil supaya bisa masuk geng kita.
Jangan semuanya bergantung sama gue.
Dasar gak ada guna semua.
Gue yang dulu selalu dihina Dina.
Aduh, sekarang bisa kencan bareng sama Viro.
Cowok paling beken sesekolahan gue.
Udah lama ya?
Yang penting kan gue bisa kencan bareng sama Viro.
Enggak apa-apa.
Tenang aja, Sil.
Kencan pertama dia ngajakin gue belanja.
Bener nih, yakin?
Bikin lo kelihatan kurus banget gak sih?
Yaudah deh, gue beli.
Gila, belajar udah banyak kayak gini.
Terus lo mau beli lagi?
Lu kan tadi udah beli dua aja.
Kemeja, sendal, sepatu, jam tangan, topi,
Terus lo sekarang mau beli lagi.
Aduh, tenang aja, Sil.
baby gue butuh ini

Hmm.
Oh, gue pikir belanja buat gue.
Ternyata.